Menanggapi rentetan aksi teror yang terjadi belakangan ini,
Pemerintah dan DPR sepakat tidak menggunakan peraturan pemerintah pengganti undang-undang atau Perpu.
Terkait revisi Undang-Undang Anti Terorisme.
Sebelumnya, Presiden Joko Widodo meminta DPR.
Segera merampungkan revisi undang-undang terorisme.
Dan mengancam akan mengeluarkan perpu jika revisi tersebut belum juga rampung.
Regulasi ini berguna bagi Polri.
Agar bisa berwenang dalam upaya represif untuk mencegah aksi terorisme.
Fraksi dan para sekjen dari partai-partai.
Pemerintah dan DPR sepakat tidak menggunakan peraturan pemerintah pengganti undang-undang atau Perpu.
Terkait revisi Undang-Undang Nomor 15 Tahun 2000.
Tentang pemberantasan tindak pidana terorisme atau anti terorisme.
Menteri Koordinator Politik, Hukum, dan Keamanan Wiranto mengatakan.
Opsi Perpu sempat mencuat mengingat rentetan ledakan bom yang dilakukan kelompok teroris tidak digunakan.
Menurut Wiranto, konsep terakhir dari revisi Undang-Undang Anti Terorisme akan segera diselesaikan.
Sudah ada satu kesediaan dari berbagai pihak untuk bersama-sama menyelesaikan konsep terakhir.
Dan bahkan Presiden juga sudah menyampaikan bahwa secepatnya harus diselesaikan.
Dalam pertemuan ini kita sepakat bahwa sebaiknya tidak kita gunakan Perpu.
Tetapi segera diselesaikan secara bersama-sama.
Hal senada diungkapkan anggota Pansus RUU Terorisme Komisi 3 DPR RI Arsul Sani.
Arsul menyebut bahwa revisi undang-undang yang sudah 2 tahun.
Digodok di DPR tidak lama lagi akan segera disahkan.
Agendanya kan ini reses akan berakhir dan kemudian dengan rapat paripurna pembukaan itu di tanggal 18 Mei.
Dan saya kira minggu depan tadi sudah disepakati dari koalisi kan kalau dilihat di pimpinan pansus ada dua wakil.
Pak Supiadin dan Mas Saiful Bahri Ansori.
Nah, nanti tugas dari masing-masing fraksinya untuk menghubungi beliau.
Dilakukan rapat pimpinan pansus untuk menjadwalkan kelanjutan pembahasan.
Di minggu depan kita harapkan.
Proses pembahasan yang dinilai terlalu lama membuat Kapolri Jenderal Polisi Tito Karnavian meminta agar DPR segera melakukan revisi undang-undang tersebut.
Kita juga memohon dukungan kepada teman-teman di DPR agar ini cepat revisi, jangan terlalu lama.
Mundur dulu.
Sebelumnya, Presiden Joko Widodo meminta DPR segera menyelesaikan.
Revisi Undang-Undang Anti Terorisme yang diajukan 2 tahun lalu.
Jika belum rampung hingga Juni nanti, Presiden akan mengeluarkan peraturan pemerintah pengganti Undang-Undang Anti Terorisme.
Kalau nantinya di bulan Juni, di akhir masa sidang.
Belum segera diselesaikan, saya akan keluarkan perpu.
Di sisi lain, dalam waktu 2 hari berturut-turut terjadi ledakan bom di tiga gereja Surabaya.
Rusunawa di Sidoarjo, dan terakhir ledakan bom di Polrestabes Surabaya.
Andri Setiawan, CNN Indonesia.
Apakah ini momentum yang tepat untuk mempercepat pengesahan undang-undang anti terorisme yang baru?
Lalu seberapa urgent revisi undang-undang anti terorisme ini?
Kita akan membahasnya malam hari ini bersama dengan Muradi, Ketua Pusat Studi Politik dan Keamanan atau PSPK.
Bang Muradi dari Universitas Padjadjaran ya.
Kemudian ada Roy Suryo, anggota Komisi 1 DPR RI dari fraksi Demokrat.
Bang Roy, terima kasih sudah hadir.
Dan juga Al Khaidar, Akademisi Politik dan Terorisme Universitas Malikus Saleh Lhokseumawe.
Bang Haidar, terima kasih sudah hadir.
Malam hari ini kita akan mengulas memang tentang rentetan aksi teror yang terjadi.
Terutama di kota Surabaya dalam 2 hari terakhir ini.
Juga masih ada kaitannya gitu ya dengan peristiwa yang terjadi di Mako Brimob.
Mungkin tidak secara langsung memerintahkan atau apa.
Tapi kan ini kemudian akan.
Dugaannya akan ada arah ke sana karena memang satu sel jaringan begitu ya.
Akan banyak hal yang akan kita ulas.
Tapi saya ingin mengajak Anda terlebih dahulu untuk kembali melihat.
Pernyataan dari Presiden Joko Widodo berikut ini.
Pada DPR dan kementerian-kementerian yang terkait.
Yang berhubungan dengan revisi undang-undang.

Secepat-cepatnya dalam masa sidang berikut, yaitu di 18 Mei yang akan datang, karena ini merupakan sebuah payung hukum yang penting.
Bagi aparat, bagi Polri, untuk bisa menindak tegas dalam pencegahan maupun dalam tindakan. Kalau nantinya di bulan Juni, di akhir masa sidang ini belum segera diselesaikan, saya akan keluarkan Perpu. Baik, langsung saja kita ulas. Presiden memang beberapa hari ini atau 2 hari terakhir ini.
Konvers beberapa kali ya memberikan pernyataan.
Pernyataan, tapi kemudian terjadi bom lagi.
Di keesokan harinya terutama di Polrestabes.
Konversi yang kedua kalinya ini kembali.
Di situ ditekankan pada.
Revisi undang-undang terorisme.
Sampai kemudian mengatakan akan.
Mengeluarkan perpu. Itu memang macet atau
Mandek atau bagaimana sebenarnya, Bang Roy? Sebenarnya sudah.
Selesai. Kalau teman-teman.
Mengatakan 99%.
Selesai, tinggal 1%. Dan
Sebenarnya kemarin ketika sebelum.
Masa reses itu sebenarnya sudah clear.
Tapi kalau presiden mengatakan itu kan berarti.
Ada kendala masih mandek, stuck, biasanya kan itu.
Disampaikan, diingatkan kepada DPR. Kita nggak perlu.
Cari siap mandeknya siapa ya.
Meskipun ketua DPR kami Pak Bambang.
Setyo juga mengatakan sebenarnya sudah selesai.
Hanya masalah definisi.
Kemarin dikembalikan lagi karena kan ini usulan pemerintah.
Dan pemerintah harus merapikan.
Definisi itu dan ketika.
Ini bolanya ada di sana, ya sudah.
Tapi sebenarnya oke lah, kita nggak usah cari macetnya.
Di mana insya Allah.
Tadi juga, tadi sore kebetulan.
Ketua DPR Pak Bambang Susatyo.
Beserta beberapa wakil.
Ketua, ada Wakil Ketua Komisi 1 Pak Satya.
Wakil Ketua Komisi 3 juga.
Statement di Surabaya menyampaikan.
Sudah selesai? Ya, selesai.
Pembahasannya sudah clear ketika ketemu dengan.
Pak Menko Polhukam juga sudah dibahas.
Beberapa fraksi. Insya Allah minggu depan.
Sekitar Rabu atau Kamis tanggal 2.
Itu sudah akan di.
Sudah akan selesai. Jadi nggak perlu.
Sampai dengan deadline yang.
disampaikan presiden tadi. Itu dia yang publik.
Bertanya, kalau misalnya presiden ngomong.
Seperti itu, mengatakan seperti itu kan ada macetnya.
Begitu kan ya. Maksudnya.
Makanya kita konfirmasi ke DPR.
Makanya kita konfirmasi ke DPR, apakah.
Benar masih macet atau
Sudah selesai. Sudah selesai. Nah, kalau sudah selesai.
Itu kira-kira menurut Anda, Bang Muradi.
Presiden menyampaikan itu dalam konteks.
Apa? Macetnya dari Januari 2016.
mungkin sekarang ini menjadi momentum mengingatkan
Kembali begitu ya. Kita katakanlah beginilah.
Asumsinya ada prolegnas kan.
Tiap tahun ada yang baru. Ada yang baru. Nah, ini kan.
Kemudian dia dalam 3 tahun.
Terakhir ini kan terus menerus.
Dan macetnya lebih pada tadi selain.
Ya, itu di pasal 43.
Kemudian ada definisi.
Juga ada durasi penahanan.
Orang-orang nyebutnya tuh di.
Orang menyebutnya di pasal Guantanamo.
Saya anggap sebagai penegasan saja bahwa.
Ini urgent dan memang butuh.
Dilekas. Karena gini, kalau saya boleh milih.
Saya nggak pengen perpu.
Kasus Undang-Undang 15 2003 saya kira.
Menjadi masalah buat kita.
Karena nggak terlalu rigid.
Dan kemudian kita akhirnya interpretatif.
Dan itu menjadi seolah olah genting terus. Begitu.
Jadi menjadi polemik berkepanjangan.
Akhirnya begitu ya. Tapi intinya udah.
Memang sudah selesai ya.
Sudah selesai. Ya, Anda mengikuti perkembangannya memang sudah selesai.
Saya hitung terakhir misalnya kemarin kenapa nggak jadi.
Karena kepotong reses. Reses tadi.
Dan mereka kayaknya teman-teman DPR juga.
Udah komitmen nanti setelah reses.
Besok kan kita masuk.
Mas Indra, tanggal 18 kita masuk.
Hari Jumat, terus setelah itu minggu depan.
Kesempatan pertama teman-teman pansus.
Akan langsung membahas.
Dan insya Allah sebelum Mei kan.
Pak Presiden bilang Juni kan gitu.
Yang nggak usah sampai Juni lah.
Mei aja insya Allah selesai.
Mei aja sudah selesai.
Walaupun ada deadline Juni.
Jadi kalau selesai kesannya gara-gara.
Nanti jadi seperti itu ya?
Kita hormati dan sekali lagi.
Kita nggak usah cari siapa salah, mandeknya di mana.
Yang penting selesai dan insya Allah.
Ini akan melindungi masyarakat.
Bukan justru mengancam masyarakat.
Oke, kita lihat ya sejumlah pasal.
Yang tadi sempat digambarkan tadi oleh Bang Roy.
Dan juga Bang Muradi.
Beberapa pasal kita munculkan.
Coba dalam infografik berikut ini.
Ya, kita lihat undang-undang.
Secara infografis ya berikut ini.
Dari beberapa pasal.
Pasal 43A ya.
Ini terlalu kecil ya.
Baik, di sini salah satu pada intinya ini soal.
Pelibatan masa tahanan ya?
Masa tahanan ya, masa penahanan.
Masa tahanan yang sebelumnya kalau di undang-undang lama 7 hari ya.
Jadi kalau 7 hari tambah 14 hari, 21 sampai kemudian 6 bulan.
Bisa sampai 6 bulan begitu.
Kalau ternyata masih ada perlu digali lebih dalam.
Oke, selain pasal 43A ini ada pasal lagi yang selanjutnya?
sebenarnya lebih ke pasal empat puluh tiga
Karena 43 itu nanti ada 43 A, B, C terus sampai banyak ya.
Tadi ayat yang berbeda begitu ya.
Oke, baik, ini adalah ketentuan lebih lanjut.
Mengenai kebijakan dan strategi nasional.
Ini kelanjutan ya.
Tidak bisa diatur dengan peraturan pemerintah.
Jadi itu termasuk juga nanti kalau ada pelibatan TNI Polri.
Memang tidak diatur secara teknis di sini.
Karena itu hanya teknis.
Mungkin bukan juga peraturan pemerintah.
Tapi mungkin lebih cepat kalau nanti ada perpres gitu.
Jadi supaya bentar-bentar tidak.
Kalau peraturan pemerintah.
Ya, itu kan harus konsultasi antara presiden dan DPR.
Padahal kalau kegentingan tadi ya cukup perpres.
Apa yang kemudian.
Kan kalau kita melihat atau mendengar pernyataan presiden itu.
Bahwa ini penting sekali untuk aparat penegak hukum.
Aparat kepolisian begitu untuk kemudian membasmi tindakan-tindakan terorisme ini.
Di undang undang sebelumnya apa yang membuat itu tidak bisa membuat polisi lebih leluasa begitu ya?
Perbedaan yang sangat krusial di Undang Undang Nomor 15 tahun 2013.
Itu memang harus terjadi aksi dulu.
Jadi baru bisa.
Ya, jadi kuratif.
Kalau ini lebih bersifat preventif.
Cuman kita kan juga menghormati ya.
Ada catatannya ya.
Saya baca catatannya bahwa beberapa kali ketika pansus itu mengundang ada LSM, ada kelompok agama dan lain sebagainya.
Mereka juga menyayangi kepada DPR.
Jangan sampai membuat undang-undang yang nanti malah represif.
Dimanfaatkan untuk politik tertentu.
Jadi kalaupun ada tindakan yang sifatnya preventif.
Jangan sampai preventif itu seperti tadi.
Kalau misalnya penahanan sekian hari panjang gitu.
Nanti kalau malah itu disalahgunakan bagaimana?
Jadi supaya ini diatur.
Supaya memuaskan semua pihak.
Tapi jangan sampai kejadian seperti kemarin.
Yang orang menyebut ada intelijen, kecolongan dan lain sebagainya.
Orang juga harus ingat bahwa kalimat intelijen itu, intel itu bukan hanya bersifat ke satu institusi loh.
Semua aparat kan punya intel juga. Gitu.
Kejaksaan juga ada unit intel dan lain sebagainya.
Jadi semua itu ada intelnya.
Bang Haidar, dengan adanya undang-undang ini pandangannya seperti apa?
Ini akan mampu mereduksi tindakan tindakan terorisme kira kira di tanah air.
Ataukah akan sebenarnya dengan undang undang yang lama itu sudah cukup juga?
Ya, sebenarnya undang-undang yang lama tidak cukup.
Kalau ada undang-undang yang baru ini bisa disahkan, memang sedikit menambah darah lah.
Bagi aparat ya.
Untuk apa namanya ya.
Bukan aparat yang haus darah, bukan.
Tapi memang kelihatannya memang peraturan ini payungnya masih kecil menurut saya.
Payungnya masih kecil.
Mereka kan butuh payung hukum.
Menurut saya yang saya lihat itu secara analoginya adalah payungnya masih kecil.
Masih kehujanan juga.
kurang berarti masih kurang
Kenapa nggak mintanya itu?
Ini kan yang ajukan pemerintah kan?
Kalau yang ngajukan pemerintah, kenapa dia nggak minta yang besar saja?
Supaya untuk
Contohnya payung yang besar itu yang bagaimana kira-kira?
Yang maksudnya peraturan tidak ada di dalam revisi undang undang yang baru ini.
Ya, payung yang besar itu misalnya begini.
Terorisme itu ada dua macam.
Terorisme yang teritorial, tamkin itu.
Itu ditangani oleh tentara.
TNI. Langsung begitu, tentara gitu ya.
Oleh keputusan yudikatif yang besar seperti Mahkamah Agung atau Kejaksaan Agung.
Jadi yang kedua, kalau ada terorisme tanzim, terorisme yang dinamik yang non teritorial. Ini.
Itu bisa dilakukan oleh polisi.
Yang contoh di Surabaya ini non teritorial.
Tanzim bisa ditangani oleh polisi.
Kalau yang tamkin seperti MIT.
MIT itu Mujahidin Indonesia Timur ataupun OPM.
OPM itu harus memang ditangani oleh tentara.
Aceh Merdeka itu harus ditangani oleh tentara.
Malah orang Aceh Merdeka itu nggak mau kalau ditangani oleh polisi.
Alah, cemen sekali nih.
Bisa begitu malah.
Aduh, kayaknya nggak semangat nih tembak-tembakannya.
Begitu juga OPM ya.
Itu mereka, aduh ini yang benar nih kalau mau mengatasi kita yang.
Harusnya dalam undang undang revisi undang undang yang baru ada itu.
Harusnya ada itu.
Jadi ini terorisme yang teritorial.
Tangani sepenuhnya oleh TNI.
Ada pembajakan pembajakan seperti Abu Sayyaf itu.
Ranah tentara ya, militer.
Angkatan laut gitu dan sebagainya.
Kemudian ada pembajakan pesawat Woyla.
Ke mana pun dia dibawa sampai ke Rusia pun.
Itu bisa diikuti oleh angkatan udara.
Baik, kalau yang diceritakan Bang Al Khaidarin bagaimana, Bang Muradi? Sebenarnya itu kan.
Cukup besar nggak payung yang ada sekarang? Saya kira.
Sudah efektif ya.
Sudah komprehensif memang.
Kalau yang tadi Bang Haidar katakan kan bisa nyakup di Undang-Undang TNI.
Sudah clear banget di situ ada.
Jadi katakanlah penegasan itu sudah ada.
Hanya memang batasan antara katakanlah tadi apa.
Saya nyebutnya sebagai terorisme dengan insurgensi.
Ini adalah itu yang kemudian yang jadi masalah.
Makanya kemudian di pasal ini kan perlu ada perpres atau kan gitu dulu.
Mungkin Mas Indra pernah kita diskusi soal beberapa pilihan kan.
Dan atau ini yang saya kira menjadi penting.
Bisa jadi kemudian nanti penegasan eksplisit.
Itu di Undang Undang TNI.
Berkaitan dengan misalnya di Perpres tadi misalnya.
Atau apa level PP dan sebagainya begitu.
Tambahannya kita selanjutnya ya, Mas Roy ya.
Dan Breaking News masih akan segera kembali.
Baik, saya tadi sempat potong ya.
Ya, jadi apa yang tadi disampaikan Pak Al Haidar betul.
Tapi kan memang DPR itu kalau membuat undang.
Jangan sampai kemudian overlap ke undang undang yang lain.
Maka ada Baleg.
Jadi waktu itu juga diingatkan.
Bahwa sudah ada Undang-Undang Nomor 3 tahun 2002.
Tentang pertahanan negara.
Undang Undang Nomor 34 tahun 2004.
Bahkan juga Undang Undang Nomor 17 Tahun 2009.
Tentang Badan Intelijen Negara.
Nah, apa-apa yang sudah ada di situ yang tadi disampaikan sudah.
Jadi bagaimana pelibatan TNI dalam OMSP.
Operasi militer selain.
Itu ada di Undang-Undang TNI khusus TNI ya?
Sehingga nanti keterlibatan.
Mengacu ke undang-undang TNI.
Mengacu undang-undang TNI.
Dan istilahnya di BKO kan.
Di bawah kendali operasi kepolisian.
Jadi biar sinergi.
Pelibatan TNI yang dalam revisi undang-undang terorisme yang sekarang ini.
Bedanya apa dengan yang sebelumnya?
Kalau yang apa?
Sebelumnya kan kita juga tidak.
Yang undang-undang yang tahun 2003 kan dibuat sebelum ada undang-undang TNI yang
Bukan yang undang-undang terorisme, yang anti terorisme yang direvisi.

Jadi ini tidak sinkron.
Oh, ini mensinkronisasi.
Letak sinkronnya di mana?
gambarannya gimana pak surat
Kalau di Undang Undang TNI ada OMSP tadi.
Operasi militer selain perang.
Operasi militer selain perang ya.
Ada di pasal 43 untuk pelibatan TNI tetap nanti di bawah kendali operasi.
Sebenarnya sama, cuman itu dikomprehensifkan.
Dieksplisitkan begitu ya, Bang Muradi.
Di yang lama itu kan disebutkan hanya komponen pendukung.
Jadi bukan eksplisit.
Kalau ini kan memang terlibat.
Tapi kemudian kalau dulu gini.
Begitu TNI apa polisi apa ngerjain apa operasi gitu.
Dulu mereka nggak siap.
Nah, sekarang Maksudnya nggak siap ini siapa?
Mereka nggak prepare.
Maksudnya Depok kemarin kan Gultor sudah siap.
Jadi begitu ini kemudian bisa kemudian tinggal minta jalan.
nah saya kira itu implementasi didayanya
Depok itu sudah ke arah RUU anti teror ini.
Karena udah permintaan langsung dari Kapolri ke Panglima.
Kemudian atas izin presiden.
Jadi karena ketika publik bertanya apa sih bedanya undang undang yang sebelumnya dengan yang sekarang?
Kalau memang ada pelibatan TNI juga yang sekarang.
Itu sudah terjawab ya.
Jadi lebih dieksplisitkan dalam undang-undang terorisme.
Tapi tetap atas izin presiden.
Pelibatan TNI ini.
Jadi dalam di undang-undang sebut hanya diatur kalau memang faktualnya adalah.
Makanya teknisnya tadi.
Saya bantu Pak Murdani.
Maka teknisnya ada perpres.
Dan perpres itu meskipun itu keputusan peraturan presiden.
Tapi tidak harus konsultasi lagi kepada DPR.
Jadi nggak harus bolak-balik.
Bolak-balik. Walaupun keputusan presiden, tapi tidak perlu lagi konsultasi pada DPR.
Iya kan perpres.
Kalau yang di sebelumnya?
Jadi tidak jelas.
Tapi di Undang Undang TNI ada ya.
Atas persetujuan presiden?
Karena masuk pada operasi militer selain perang.
Itu yang dimaksud seperti itu ya.
Tidak disebutkan secara terbaik.
Saya akan ke Bang Haider nanti setelah informasi yang berikut ini.
Bahwa aksi teror bom yang terjadi di beberapa titik di Jawa Timur.
Membuat kepolisian menetapkan status siaga 1 di berbagai daerah.
Kapolda Bali bahkan memerintahkan anggotanya untuk bertindak tegas.
Hingga tembak di tempat terhadap pelaku yang membahayakan anggota polisi dan masyarakat.
Senin siang penjagaan di pintu masuk Mapolresta Bandar Lampung ditingkatkan.
Lima polisi bersenjata laras panjang ditugaskan di sini.
Mapolresta Bandar Lampung juga memperlakukan sistem satu pintu untuk masuk dan keluar.
Setiap orang yang masuk diperiksa, semua kendaraan baik sepeda motor maupun mobil dicek untuk memastikan tidak ada hal yang mencurigakan.
Selain kantor polisi, penjagaan ketat juga dilakukan di tempat-tempat ibadah.
Kepolisian Daerah Metro Jaya membenarkan adanya perintah siaga 1 di kawasan DKI Jakarta.
Namun kondisi siaga 1 ini untuk anggota kepolisian hingga tingkat pos polisi agar semakin waspada.
Dengan kondisi siaga 1, artinya 2/3 kekuatan di jajaran Polda Metro Jaya dalam keadaan siaga.
Namun, kepolisian enggan menyebut secara mendetail jumlah personel yang disiagakan.
Pengamanan di markas kepolisian juga diperketat.
Setiap pengunjung yang memasuki kawasan markas kepolisian akan diperiksa dengan ketat.
Selain itu, polisi dan TNI melakukan patroli bersama hingga ke sudut kota.
Kepolisian di Palangkaraya, Kalimantan Tengah juga menetapkan status siaga 1.
Polres Palangkaraya memperketat keamanan di kawasan yang dinilai rawan.
Untuk menjaga keamanan dan ketertiban, kepolisian dari Polres Palangkaraya memperketat pengamanan.
Aparat TNI dan Satuan Polisi Pamong Praja juga dilibatkan.
Hingga saat ini, Polda Bali masih menetapkan Bali siaga 1 pasca kejadian di Makobrimob Kelapa II Depok.
Kapolda bahkan memerintahkan anggotanya untuk bertindak tegas hingga tembak di tempat terhadap pelaku yang membahayakan anggota.

Penjagaan ketat diberlakukan tidak hanya di markas Polda Bali yang berada di Jalan WR Supratman, Denpasar.
Penjagaan aparat di pintu masuk juga diberlakukan di Mapolres termasuk di Polsek seluruh Bali.
Pengetatan pengamanan juga dilakukan di pintu-pintu masuk ke Pulau Bali, baik di pelabuhan, bandara, hingga terminal bus antar kota, antar provinsi.
Kondisi siaga satu di berbagai daerah ya, Bang Haidar.
Kalau kita lihat kondisi siaga satu di berbagai daerah ini, mungkin saya ingin.
Menanyakan yang tentang di Surabaya dulu karena saya menerima informasi banyak dari Surabaya.
Kondisinya sempat ya khawatir mau pergi ke mana, mau pergi ke mana khawatir.
Karena seperti pagi ketika terjadi ledakan bom di Polrestabes ya.
Di Mapolrestabes di Surabaya itu motor di pintu masuk diperiksa langsung meledak di situ.
Sehingga membuat trauma dengan gerbang pintu masuk begitu loh.
Kemudian banyak ketika ini banyak ditodong dengan senjata untuk diperiksa dan lain sebagainya.
Ini efek terornya jadi, bisakah dikatakan ini efek-efeknya berhasil dilakukan begitu oleh mereka yang melakukan upaya terorisme ini?
Ya, dalam ukuran mereka memang itu adalah sebuah keberhasilan ya.
Keberhasilan pertama mereka bisa menyaksikan apakah itu CCTV ataupun siaran ulang dari sebuah media dan sebagainya.
Itu mereka menikmati itu.
Tapi karena yang pelakunya sudah meninggal semuanya.
Itu kan kemudian itu kan mereka tidak bisa lagi menikmati itu.
Hanya jemaah-jemaahnya saja yang bisa menikmati.
Dan mereka akan juga merasa bahwa kalau sudah diberlakukan siaga satu ataupun darurat perang atau apa begitu.
Itu menurut mereka, oh ini sudah dekat dengan situasi dengan di Suriah yang diharapkan.
Dan itu adalah sebuah kesuksesan.
Tapi ini baru siaga satu ya, belum darurat militer. Ya.
Di Aceh udah ada militer nggak merayakan seperti sekarang.
Merayakan maksudnya bagaimana?
merayakan maksudnya bagaimana
Maksud saya enggak euforia gitu.
Nggak menganggap bahwa ini sukses kita.
Tapi ini saya lihat di beberapa grup itu mereka menyatakan bahwa sukses sudah.
Hanya dengan beberapa orang saja.
Radikal dikit lah.
Kalau kemudian kalau kita lihat ya pada hari ini begitu.
Kondisi yang cukup mencemaskan bagi sejumlah warga yang ada di kota Surabaya.
Lalu kemudian di daerah-daerah lain yang ikut.
Apa namanya, terlihat siaga satu dan sebagainya.
Bahkan ada perintah tembak di tempat.
Apakah ini karena melihat ada soal pola baru terorisme sekarang ini karena melibatkan keluarga?
Kalau kita lihat peristiwa peristiwa yang dulu ya, misalnya bom Bali 1.
Itu kan sekelompok kelompok militan kemudian bersama sama mereka melakukan aksi di mana begitu kan.
Akhirnya mungkin bisa ketahuan mereka yang radikal dan sebagainya.
Ini ketika berangkat dari sebuah keluarga yang.
Biasa biasa saja.
Aktivitasnya tetangga juga mengakui biasa-biasa saja.
Bahkan kalau kita lihat informasi terbaru pernah menjabat sebagai ketua RT cukup lama dan lain sebagainya.
Nggak kelihatan begitu ya.
Nah, apakah ini yang kemudian membuat semakin takut warga yang di sekelilingnya?
Jangan-jangan orang di sekitar saya ini berpaham radikal dan lain sebagainya.
Ya, saya kira memang sebuah kenyataan ya.
Dengan terorisme itu.
Dan itu kan bagian dari kebebasan memang yang ada di negeri ini yang masih bisa dihirup.
Dan saya melihat bahwa kemunculan mode ataupun strategi melibatkan keluarga ya.
Saya menyebutnya mungkin salah ini terminologinya.
Yaitu terorisme keluarga.
Jadi melibatkan anak-anak balita.
Dan ketika dalam beberapa kali reasoning.
Sirah Nabawinya apa?
Nggak ada yang ketemu satupun.
Apakah dari Adnani, dari Magdisi, dari semuanya nggak ada satupun yang memerintahkan itu.
Jadi ini betul-betul sebuah kreativitas orang Indonesia.
Di dalam berjihad.
Bahkan lebih radikal dari orang ISISnya sendiri.
Anda menilai seperti itu?
Lebih radikal dari orang ISIS sendiri.
Radikal dari orang yang di ISIS di sana.
Dan itu misalnya gini.
Logika mereka ingin masuk surga bareng-bareng satu keluarga.
Bedol keluarga namanya.
Sama seperti istilah transmigrasi.
Jadi saya kira itu juga tidak beralasan.
Kewajiban untuk berperang, berjihad itu ada di kepala keluarga.
Bapaknya kemudian berjihad, dia syahid.
Syahid dia masuk surga.
Menurut pemahaman mereka ya.
Pemahaman saya juga begitu.
Maksud saya begini, Mas Indra.
Asal syahidnya benar ya kan? Ya.
Insya Allah ya.
Sudah masuk ke dalam surga ini.
Ketemu dengan banyak orang lah.
Termasuk Ainul Mardia dan sebagainya.
Kemudian langsung punya kesempatan untuk mendapatkan syafaat.
Paman-pamannya, tetehnya, dan sebagainya.
Satu berarti ya.
Cukup satu yang masuk.
Jadi nggak perlu banyak yang mas.
Jadi itu salah lebih radikal daripada yang ada di ISIS di sana. Begitu.
Itu lebih radikal dari sana.
Kok membunuh anak-anak itu loh.
Mereka kan punya moda atau cara jihad tersendiri.
Nah, apakah pola yang seperti ini belum sempat terdeteksi begitu?
Kalau menurut Anda, kajian Anda seperti apa, Muradi?
Setelah jeda berikut ya.
Breaking News masih akan kami lanjutkan setelah jeda ini.
Pasca dilumpuhkannya terduga teroris Anton Febriantono.
Tim Jihandak Brimob Polda Jawa Timur.
Berhasil mengevakuasi bom milik Anton di Rusun Wonocolo, Sidoarjo, Jawa Timur malam ini.
Sejumlah petugas diandak Brimob Polda Jawa Timur.
Kembali melakukan penyisiran di Rusunawa Wonocolo, Kecamatan Taman Sidoarjo, Jawa Timur.
Khususnya di dalam rumah susun nomor 2 di lantai 5 gedung Blok B.
Setelah kurang lebih 4 jam lamanya.
Dari petugas mengamankan beberapa benda yang diduga sebagai bahan pembuatan bom rakitan.
Seperti baterai, kabel, tombol pemicu, dan tutup pipa.
Selain itu petugas juga menyita dua buah toples berisikan bubuk berwarna hitam dan putih.
Yang diduga sebagai bahan peledak.
Hingga malam ini warga penghuni Blok B masih belum diizinkan untuk memasuki hunian mereka.
Dan masih berada di Aula Blok A.
Ya, itu tadi di lokasi yang memang mereka belum sempat melakukan aksi.
Begitu ya, masih meledak di tempat mereka merakit sendiri begitu ya.
Tapi kalau ini memang saya ingin penting sekali untuk dicermati ketika ini melibatkan keluarga.
Tidak hanya satu keluarga ini kan ada tiga keluarga begitu.
Bisa terkoordinasi dengan begitu dan semuanya mengajak seluruh anggota keluarganya.
Pertanyaan saya, apakah pola ini menurut kajian Anda, Bang Muradi,
Belum sempat tersentuh oleh pihak berwenang.
Entah itu mungkin dari BNPT, dari Densus, dari BIN misalnya.
Perempuan sudah sejak 2000, nanti koreksi Mas Haidar ya. Sejak 2004 atau 2005 ada terlibat.
Anak-anak juga sudah terlibat ketika kemudian beberapa anak dari pelaku teror kemudian juga melakukan tindakan sama.
Memang dia tidak dalam posisi memang melakukan bunuh diri, tapi sudah melakukan perlawanan.
Yang ketiga kemudian sama keluarga. Keluarga itu sudah.
Di banyak negara sudah.
Walaupun memang keluarganya tidak dalam satu paket.
Nah, yang beda ini adalah satu paket.
Dan saya kira kasus di Surabaya ini agak unik.

nah yang beda ini adalah satu paket
Yang lain adalah.

karena semuanya tinggal di surabaya
yang membedakan dengan yang lain adalah
melakukan aksi tidak di tempat mereka tinggal
melakukan aksi tidak di tempat mereka tinggal
Mengenal dia sebagai figur yang baik, ketua RT dan sebagainya.
Kemudian orang nggak akan mengira misalnya dia melakukan tindakan yang kurang lebih tanda kutip misalnya melawan hakikat kemanusiaan seperti itulah gitu.
Hal yang sama juga terjadi yang Rusunawa dan sebagainya.
Saya kira problem-problem ini lebih kepada soal perspektif.
Perspektif yang kurang lebih tidak cukup clear ya.
Terkait dengan misalnya soal jihad dan sebagainya.
Di sini yang poin ini yang saya kira memang perlu didalami.
Apakah memang ini menyangkut soal persepsi dan keyakinan bahwa tanda kutip kalau masuk surga.
Kan begini kalau kita diajari ya.
Bahwa kalau kita masuk surga ini, keluarga kita akan ikut.
Tapi belum tentu dalam beberapa kasus, misalnya soal cerita Nabi Nuh misalnya ya.
Misalnya kan ada yang begitu.
Nah, takut kalau kamu nggak ikut, saya nanti kamu nggak akan masuk surga.
Mikir dua kali.
Tapi memang agak unik karena umur 16-18 tahun itu.
Harusnya sudah punya pikiran sendiri.
Saya nggak ikut lah.
Nah, itu yang saya kira menjadi prioritas.
Saya kira butuh kajian yang lebih dalam soal itu.
Tapi sebenarnya kalau secara satu paket dan memang berbeda.
Biasanya kalau ada pelaku melakukan aksi tidak di tempat kawasan mereka tinggal, biasanya begitu ya.
Dan ini memang di Surabaya ini benar benar baru menurut Anda ya?
Baru karena saya ada tiga analisis ya.
Pertama menyangkut soal katakanlah Surabaya itu the heart of.
Nahdliyin.
Saya kira ini perlu juga menjadi mereka jantungnya Nahdliyin.
Mereka butuh eksistensi pelaku pelaku tertentu.
Bahwa mereka melakukan itu.
Ini menjawab kenapa Surabaya begitu.
Oke, yang kedua?
Yang kedua ini menyangkut soal tadi keluarga.
Kalau problem dari Jakarta atau dari kota lain masuk ke Surabaya itu kedeteksi.
Makanya saya bilang ini polanya menggunakan pola apa nama serigala lokal kalau kita nyebutnya.
Jadi local wolf ya memang dia dapat apa namanya kontak.
Dan kemudian melakukan tindakannya memang ini pilihan setelah Depok gagal.
Nah, yang ketiga saya kira ini menyangkut soal ujian.
Ujian bahwa selama ini orang yang kota besar yang kemudian dianggap tanda kutip tidak tersentuh karena toleransinya.
Kalau Surabaya kan apa namanya sangat tinggi karena ada NU dan sebagainya di situ.
Nah, tiga hal ini saya kira menjadi pertimbangan kenapa kemudian mereka menjadi.
Sekali-sekali melakukan di tempat yang wilayah yang toleransinya sebenarnya tinggi gitu ya.
Oke, Bang Ray, catatan Anda seperti apa dari Komisi 1 kelihatan?
Melihat ketika ada banyak hal yang bisa kita analisis, misalnya soal ada pertanyaan.
Dari mana mereka mendapatkan bahan peledak kalau supaya itu tidak terdeteksi begitu ya?
Yang menarik adalah memang salah satu pelaku, Dita, itu kan memang dia sudah pernah ke Suriah.
Jadi meskipun dikatakan dia belajar itu ditambah pengetahuan dari internet.
Banyak sekali situs yang bisa mengajarkan itu.
Cara kita mendapatkan bahan atau membuat TATP misalnya.
Sangat mudah ternyata, sangat banyak maksudnya.
Sangat mudah, tidak sangat ya, tetapi mudah.
Saya bilang mudah ya, karena kita bisa search itu dan muncul.
Cara membuat bom, bahan-bahannya apa, bahan putih hitam tadi.
Saya maaf, saya nggak akan sebutkan itu apa ya.
Itu juga bisa dibeli di apotek misalnya begitu, atau di toko besi.
Kayak gitu mudah terjadi jenis pipanya seperti apa.
Jadi kalau nggak terdeteksi menjadi maklum akhirnya ketika tidak terdeteksi.
Bukan menjadi maklum.
Itu sebenarnya tugas saya sepakat tadi apa yang disampaikan Pak Kapolri, Pak Tito ya.
Dengan teman teman dari DPR bahwa memang nanti menjadi perhatian dari Komisi satu.
Khususnya di dalam informatika, untuk kita melihat apa pola komunikasi yang dilakukan oleh para pelaku ini.
Jadi lewat apa ya? Lewat apa?
Jadi saya berharap memang orang sering menyebut kalau tadi banyak dikatakan kan banyak disebut ada grup WA dan lain sebagainya.
Tadi tokoh NU juga mengatakan.
Yang mungkin terlepas adalah yang dulu pernah heboh, yaitu masalah Telegram.
Karena aplikasi Telegram ini memang memudahkan untuk kemudian mereka berkomunikasi.
Dan terjamin rahasianya begitu ya?
Ya, meskipun Kementerian Kominfo pernah kemudian memaksa untuk supaya bisa membuka akses.
Dan saya dorong penuh, ya kami dari Komisi 1 mendorong penuh Pak Rudiantara selaku Menkominfo untuk bersama-sama ya kemudian mencermati ini.
Karena terbuka tidak tapi pada akhirnya aksesnya itu?
Iya, terbatas, terbuka tapi terbatas. Ya.
Sebenarnya nggak terbuka, tapi ya.
Walaupun udah dibayar nggak terbuka. Untuk kepentingan.
Kayak Facebook sekarang lah gitu, terbuka tapi tertutup gitu ya. Jadi.
Jadi masih ada.
Karena gini, karena yang menarik adalah dalam perbincangan offline tadi kan juga kita lihat bahwa orang itu bisa dibaiat dalam tanda kutip ya melalui IT gitu loh.
Jadi karena ada video.
gak pernah ketemu ya
Melalui gadget ya.
Betul, melalui gadget orang ada video call.
Dia bisa dituntun dan kemudian dia melafal dan kemudian setelah itu dia benar dilihat yang.
Dia bisa terbaiatkan dan kemudian dia bisa ngajarkan itu misalnya dia dengan anaknya ya.
Komunikasi, kemudian ini dikopas ke sana, anaknya kemudian ngikutin ya.
Meskipun katakanlah tadi anaknya sudah bisa berpikir sendiri, tapi kan bagaimanapun juga anak itu kan punya, kalau dalam bahasa daerah ya.
Bekti, mengabdi kepada orang tua.
Ketika dia mengabdi kepada orang tua, ya dia akan ikut.
Memang kalau yang anak yang sampai usia 9 tahun, ya itu mungkin tidak berpikiran.
Dia mungkin tidak tahu apa-apa gitu ya.
Iya, malah ikut aja sebenarnya.
Iya itu. Tapi kan istilahnya saya berharap betul kepolisian dan juga nanti BNPT ya itu kemudian mendeteksi dan melidik semua perangkat komunikasi gadget yang ada.
Jadi tidak hanya mencari bahan-bahan peledak ya, tapi semuanya termasuk kontaknya dan termasuk jaringannya.
Insya Allah nanti akan terbongkar.
Catatan yang perlu kita garis bawahi lagi dari perbincangan malam ini adalah soal mereka yang pernah ke Suriah dan pulang.
Itu bagaimana kemudian pemetaannya setelah jeda ya, kita akan ulas lebih lanjut. Banyak loh itu, ya, 500-an. Tetaplah bersama kami di Breaking News. CNN Indonesia Breaking News. CNN Indonesia Breaking News. Warga Surabaya memuji aksi heroik polisi yang menyelamatkan anak yang selamat dalam peristiwa bom bunuh diri.
Gerbang Mapolrestabes Surabaya, Jawa.

tetaplah bersama kami di breaking news
Di gerbang masuk Mapolrestabes Surabaya Senin pagi.
Di tengah suasana panik penyelamatan anggota polisi yang menjadi korban,
Tiba-tiba seorang anak yang belakangan diketahui sebagai anak pelaku pengeboman.
Yang masih berusia sekitar 8 tahun bangkit setelah ledakan bom.
Selanjutnya terlihat seorang perwira polisi memberanikan diri mengevakuasi sang anak.
Tanpa mempedulikan keselamatannya.
Ia langsung membopong sang anak yang dalam peristiwa pengeboman.
Dibonceng di depan orang tuanya ke ambulan.
Ditemui pasca bom meledak, sosok polisi penyelamat AKBP Roni Faisal Saiful Faton.
Yang juga Kasat Narkoba Polrestabes Surabaya mengatakan,
Dirinya tiba-tiba terdorong untuk menolong anak tersebut.
Meski situasi belum dinyatakan bersih dan aman,
Namun naluri orang tua yang juga memiliki anak kecil.
Memutuskan untuk segera mengambil dan menggendong anak tersebut.
Dengan alasan dan pertimbangan pada saat kejadian itu.
Di situ juga mobil di samping kejadian mobil itu terbakar.
Akhirnya kami memberanikan diri, itulah karena.
Mungkin karena kami juga diberikan kekuatan oleh Allah.
Untuk menyelamatkan anak itu.
Video yang viral di media sosial ini pun mendapatkan pujian dari warga Surabaya.
Mereka memuji aksi heroik yang dilakukan oleh AKBP Roni.
Itu menurut saya sih sangat heroik sekali, sangat pahlawan lah istilahnya gitu.
Sementara itu korban langsung mendapatkan perawatan.
Tim Bidokes Polrestabes Surabaya.
Dan kini masih dalam perawatan di rumah sakit.
Jadi memang kalau soal menyelamatkan memang tidak pandang bulu ya.
Sebenarnya kalau kita sudah lihat kemarin ketika.
Bukan konteks menyelamatkan ya.
Depok itu ketika polisi juga memindahkan tahanan.
Juga disuapi di situ sebenarnya.
Sebenarnya ini harusnya dilihat juga oleh mereka pelaku teror.
Melihat apa yang diperlakukan oleh polisi ini sebenarnya.
Ya mereka harusnya juga respect sebenarnya ya, mengapresiasi.
Tapi Bang Haidar, itu kan salah satu gambaran yang terjadi pada hari ini.
Tapi yang perlu digarisbawahi, catatan yang paling penting memang harus kita ulas adalah soal.
Berapa banyak sebenarnya orang-orang Indonesia yang pernah ke Suriah lalu pulang?
Yang seperti terjadi pada Dita yang melakukan aksi dengan keluarganya kemarin gitu.
Yang sudah pergi ke Suriah itu dari tahun 2013 sampai sekarang ini.
Jumlah yang terpantau oleh imigrasi dan kepolisian juga 1.500-an orang.
Saya nggak dapat data yang validnya.
Sekitar 1.500 orang.
Sekitar 1.500 orang.
Dan itu yang pulang itu banyak alasannya.
Apa misalnya Ditolak di Turki ataupun nggak bisa masuk ya dan sebagainya. ditolak di Turki gitu ya.
Ataupun kemudian mereka harus melarikan diri dari situasi perang dan sebagainya karena kalah.
ISISnya lari dan sebagainya.
Jadi hal-hal seperti itulah.
Jadi atau ada yang sudah berkali-kali memang yang pulang pergi karena membawa bala bantuan ya.
Dan juga apa namanya medis ya.
Itu ada juga.
Ada juga yang pulang pergi karena memang membawa orang untuk prajurit-prajurit baru di sana yang dibutuhkan.
Dan itu jumlah mereka memang cukup banyak, cukup besar itu.
Itu bagian salah satu struktur yang pernah Anda ceritakan di ISIS itu ya? Iya.
Dari struktur hijrah namanya Biro Hijrah. Biro Hijrah.
Itu ada dari berbagai negara memang itu.
Ada dari berbagai negara.
Bahrun Naim duduk salah satu dari Indonesia.
Bang Muradi, kalau kondisi seperti itu katakanlah keluar, mungkin bisa tidak terdeteksi begitu ya oleh aparat di Indonesia.
Mungkin saja kalau keluar.
Tapi kalau masuk itu apakah butuh apa namanya?
Treatment yang khusus ataukah oh tidak bisa melanggar HAM karena itu kan hak semua orang balik ke Indonesia juga.
Yang pertama ini menyangkut soal apa yang dia lakukan di luar negeri.
Yang kedua, kita menyangkut apa yang kita kerjakan di luar negeri.
Dan sebagainya pasti ditanya tuh. Benar, iya.
Nah, yang ketiga, kenapa mereka balik lagi?
Karena gini, Mas Indra.
Begitu mereka ke Suriah itu paspor mereka dibakar.
jadi kalau pun mereka punya paspor
Paspor mereka dibakar.
Ya, mereka membakar bersama.
Dan memang tidak banyak dari mereka kemudian, mungkin sebagian dari mereka kemudian membuat paspor baru dan lain-lain.
Saya kira ini diskusinya panjang ya. Nanti.
Tapi kalau normatif aja mereka kemudian begitu mereka nyampe ke lokasi gitu.
Nyampe masuk ke Suriah, masuk ke Irak.
Mereka harus dibakar paspor karena mereka sudah stateless.
Makanya ada pernyataan dari Menteri Luar Negeri dan juga imigrasi bahwa ini mereka kemudian dianggap sudah lagi tidak lagi.
Mereka melihat kondisi di Suriah, Irak terdesak dan segala macam.
Karena yang ke Syria dan Irak itu bukan cuma fighter.
Ada juru masaknya, ada kemudian yang memang mohon maaf pemuas seks dan sebagainya itu ada.
Dan saya kira menjadi penting dari mereka bahwa untuk kembali lagi.
Di luar yang fighter.
Karena kalau mentalnya bukan fighter di sana mereka juga akan.
Pasti kemudian mereka under pressure.
Balik ke Indonesia itu kan cuma pilihannya adalah kembali ke normatif atau kemudian dia menjadi apa, bukan gila ya.
Bukan sakit jiwa juga.
Menjadi kemudian kehilangan orientasi.
Karena banyak dari misalnya beberapa mungkin ada oknum petinggi di BUMN dulu ya.
Yang dia sebenarnya menjual segala macam.
Di Batam dan segala macam.
Baik lagi dia stres kenapa? Ternyata apa yang dibayangkan.
Seperti itu.
Sebagai pejuang, sebagai negara Islam dan segala macam, tidak seperti yang dibayangkan.
Baik lagi dia stres.
Ketika balik ke Indonesia itu.
sekaligus konglus ini ya pak
ketika balik ke indonesia itulah sebenarnya lima ratus delapan tadi
Sekarang ini, Mas Indra.
Kenyataannya ketika pulang itu.
Badan yang mencermati itu belum diperhatikan secara khusus.
Jadi hanya pulang seperti.
Iya kalau liburan.
Di karantinanya itu sendiri.
Di rumah retensi biasa.
Waktunya juga pendek.
Dan setelah itu.
Jadi belum ada kekhususan yang sangat serius di situ ya?
Belum ada. Jadi.
Jadi memang ini insya Allah menjadi perhatian yang lagi.
Di dalam nanti.
Itu karena faktor apa belum.
Memang aturannya belum ada.
Memang aturannya belum ada.
Jadi kalau nanti diberlakukan ya.
Demi keamanan masyarakat.
Jadi sekali lagi undang-undang ini memang.
Ada pasal pasal yang katakanlah lebih represif ya gitu.
Dibandingkan dengan Undang Undang 15 2003.
Tetapi ini tujuannya adalah untuk lebih mengamankan masyarakat.
Dibandingkan dengan kalau sudah kejadian.
Dan yang rugi adalah masyarakat juga.
Oke, jadi itu memang bisa berlaku.
Ketika yang mereka yang pulang dari Suriah.
Agak lebih diperketat begitu ya.
Itu memang demi keselamatan.
Surya.
Tapi daerah.
Daerah lain konflik ya.
Itu memang ada listnya kok mereka punya juga.
Sehingga sekarang sudah ada payung hukumnya.
Mudah-mudahan sebelum Mei ini selesai.
Akhir Mei ini. Akhir Mei.
akhir mei ini akan selesai
Baik, kita berharap saja memang menjawab pertanyaan.
Tema kita pada malam hari ini.
Seberapa urgen revisi undang-undang terorisme sudah terjawab.
Itulah hal hal yang paling penting dari sejumlah pasal.
Sehingga bisa membuat aparat kita lebih punya apa namanya.
Merah lagi tadi. Ya.
Kata Lebih punya.
Jalan lah ya wewenang yang lebih.
Yang besar tadi.
Payung besar untuk menanggulangi aksi terorisme.
Aparat yang haus darah.
terima kasih bapak bapak telah bergabung bersama kami malam ini
Dan CNN Indonesia Breaking News masih akan segera kembali bersama.
Saya Indra Molan undur diri.